Ular! Ular! Ular! Tolong! Ular! Ular! Ular! Ular! Ular! Ular! Tolong!
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sepertinya.
Ada yang bersekutu melawan kita.
Sudah, kita harus segera pergi ke Tuban. Karena di sana tempat
Agama Islam, kita bunuh perempuan yang
Sok suci itu. Dan bocah kecil itu. Kita
Kirim sebanyak-banyaknya ular-ular sihir itu.
Kita kacaukan Kadipaten Tuban dengan serulingmu itu.
Bukannya saya sok tahu ya.
Saya dikasih tahu oleh Nyai Gendis.
Kalau rukun Islam itu ada lima.
Yang pertama syahadat.
Yang kedua zakat.
Yang kedua sholat.
Lebih tahu kamu daripada aku ya.
Terus yang kelima?
Pergi haji ke tanah suci Mekah.
Bukannya butuh waktu berbulan-bulan.
Untuk naik getek ke Mekah.
Hah? Naik getek?
Memangnya mau nyebrang kali?
Naik kapal, Kang.
Kadipaten Tuban ini didirikan oleh kakek moyang saya.
Beliau salah satu pengikutnya.
Yang berjasa besar dalam mendirikan kerajaan Majapahit.
Sejak Adipati Aryo Tejo.
Memeluk agama Islam.
Islam mulai diajarkan.
Ke masyarakat Tuban.
Salah satu menantunya.
Adalah anggota Wali Songo.
Namanya Sunan Ampel.
Kanjeng Gusti.
Sunan Ampel itu orang yang berjasa.
Memberi kekuatan kepada adikku Tole.
Ada apa, Pak? Kanjeng Dipati.
Banyak ular, banyak sekali ular menyerang warga.
Iya, Kanjeng Adipati.
Terima kasih, Tole.
Ular-ular sakti itu berhasil dikalahkan.
Ada orang sakti yang bisa mengalahkanmu.
Sancaloka, kita harus segera pergi ke Kadipaten Tuban.
Kita harus membunuh orang itu.
Raden Sahid, gantilah pakaian.
Apa boleh saya membuat pakaian sendiri?
Tapi saya membutuhkan pisau itu.
Wajah Raden Sahid sekarang begitu cemerlang dan bersinar.
Tapi kenapa kamu memakai pakaian seperti itu, Sahid?
Ya, karena tempat saya berdakwah adalah di tanah.
Jawa.
Saya ingin orang-orang yang ada di sekitar saya, yang ada di tanah Jawa ini.
Tidak merasa berjarak.
Mereka bisa merasa dekat dengan saya.
Sehingga mudah bagi saya untuk menyampaikan ajaran-ajaran Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu.
Alaihi Wasallam. Bagus saja lo.

Kadipaten Tuban ini.
Memiliki guru mengaji perempuan.
Anak-anak juga bisa belajar dari Toleh.
Ada apa itu, Ayah?

Menghancurkan rencanaku ini.
Dasar perempuan licik!